Dan aktivis sekaligus advokat Eggi Sudjana Selasa sore mendatangi Polda Metro Jaya untuk melaporkan informasi yang tersebar di media sosial.
Yang menyebut dirinya sebagai penyandang dana dan juga terlibat dalam jaringan perbuatan makar. Ya.
Egy merasa bahwa informasi itu adalah fitnah kepada dirinya.
Egy Sujana melaporkan fitnah yang menimpa dirinya ke Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polda Metro Jaya.
Dari foto yang sudah tersebar luas di media sosial itu, nama Egy tercantum sebagai salah satu donatur pada aksi 2 Desember.
Egy khawatir namanya akan disangkut pautkan dengan dugaan makar.
Egy juga mengimbau agar nama-nama lain yang tercantum dalam selebaran tersebut turut melaporkannya ke Polda Metro Jaya.
Sementara kuasa hukum Egy mengatakan pihaknya melaporkan ke polisi atas kasus penyebaran berita bohong dan pencemaran nama baik terhadap Egy.
Saya tidak pernah menamakan diri gerakan oposisi nasional di sini.
Dan juga saya tidak pernah di bawah koordinasi Ratna Sarumpaet.
Tapi menariknya dari 11 orang yang dituduh aktivis sebagai makar, semuanya ada di sini gitu.
Ini kan saya menjadi risau karena saya sungguh tidak berada dalam posisi putaran-putaran itu.
Kami selaku kuasa dari Bang Egy Sujana telah melaporkan, ya kan, ke Polda Metro Jaya.
egy sujana mengatakan
Dengan pasal menyebar berita bohong atau pencemaran nama baik dan atau fitnah.
Yaitu pasal 27 ayat 3 dan atau pasal 28 ayat 1 dan atau ayat.
Junto pasal 45 ayat 1 dan junto pasal 45 ayat 2.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang ITE.
Dan atau pasal 310 dan pasal